Dunia ini hanyalah pengulangan-pengulangan.
Tidak ada satupun yang baru di bawah matahari.
Apa yang terjadi sekarang?
Pernah terjadi di masa lalu.
Masalah apa yang kita hadapi sekarang?
Pernah terjadi di zaman dahulu.
Bapak tumben pintunya dikunci.
Mungkin bapak lagi ke musola.
Tapi nggak biasanya dikunci.
Kita pulang aja nya.
Biar dia penasaran, Mak.
Nanti kalau motor baru kita besok datang.
Dia pasti kebakaran jenggot.
Kalian mah kayak anak.
Tuti hilang bukannya dipikirin.
Malah manas-manasin temen.
Tuti mah gak ke mana-mana.
Tapi emak janjinya.
Aceng teh yakin, Mak.
Tuti pasti ada di rumahnya Pak Kemet.
Tahu dari mana kamu?
Ya, feeling aja mah, yakin aja.
Kalau Tuti hilang beneran gimana ya, Kum?
Kalau tahu begini.
Saya kemarin nggak ngomong begitu.
Kalau Tuti nggak mau pulang ke rumah.
Saya juga gak ngerti.
Mau ke mana yo?
Yoyo mau ke kantor polisi, Mak.
Duduk dulu yuk.
Kenapa harus duduk dulu sih, Mak?
Yoyo tuh mau cari Tuti sampai ketemu.
Tenangin dulu diri kamu yo.
Tapi Tuti udah hilang lebih dari 24 jam, Mak.
Nanti mak bantu cari.
Doi, udah doi.
Saya ini serius, Doi.
Iya, Kang Dadang.

Direncanain Aceng terhadap saya itu apa?
Coba kamu ingat-ingat lagi semuanya, coba.
Itu saya juga udah tahu.
Yang lain, yang lain coba.
Ya iyalah, Kang Dadang tahu kan saya ceritain.
Ya udah, coba yang lain, yang lain, yang lain.
Oh iya, Kang Dadang.
Ucu juga nikah.
ucu juga nikah
Doi, itu mah saya juga udah tahu.
Kan kamu yang ceritain, Doi.
Coba yang lain dong, yang lain.
Ya banyak, Kang Dadang, kalau yang lain.
Yang bukan urusan nikah.
Ya banyak kalau bukan urusan nikah.
tuti belum nikah
Tuti belum nikah.
Kusoy juga belum nikah.
Entin belum nikah.
Siapa lagi ya, Kang Dadang?
Saya nggak kuat tuh.
Saya permisi dulu ya, Doi.
On, ya Bu.
Kamu ke taman bacaan duluan aja ya.
Saya mau ketemu Bu Dokter Clara sebentar.
kamu pergi lagi ya
kamu pergi lagi ya
kamu pergi lagi
kamu pergi lagi
kamu pergi lagi
kamu pergi lagi
kamu pergi lagi
kamu pergi lagi
Dunia ini hanyalah pengulangan-pengulangan.
Tidak ada satupun yang baru di bawah matahari.
Apa yang terjadi sekarang?
Pernah terjadi di masa lalu.
Masalah apa yang kita hadapi sekarang?
Pernah terjadi di zaman dahulu.
Itulah makanya kenapa para nabi dan rasul diturunkan.
Untuk memberitahu kita.
Untuk mengajarkan kita bagaimana caranya menyelesaikan masalah.
Dan kalau kita tidak mau mengikuti para nabi dan rasulnya.
Sudah sama-sama kita tahu.
Azab apa yang akan diturunkan Allah kepada manusia-manusianya.
Tapi sebagian dari kita.
Malah membela orang-orang yang dulu diperangi oleh para nabi dan rasul.
Akan menghadapinya seperti apa.
Yang dicontohkan para nabi dan rasul.
Dari kita termasuk orang-orang.
Paham agama, berdiri.
Paling depan mengatasnamakan demokrasi, mengatas.
Orang-orang yang dulu diperangi.
Ya pasti salah.
Itu nekat namanya.
Tidak takut azab Allah.
Azan Kusoy, sudah waktunya zuhur.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau bumi ini dibalikan oleh Allah.
Dan kita terkubur di bawahnya.
Itu juga bukan sesuatu yang baru.
Jangan bengong saja.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu.
Tolongin saya cari Tuti, akum.
Saya mau jemput anak sekolah. Oh.
Silakan. Saya juga mau sekalian mau pamit.
Ini mau kembali ke proyek.
Pakai dibuka dari sepatunya.
iya kayak gplen di sini deh